Sementara itu, Menpora Dito Ariotedjo mengatakan kemungkinan besar pembukaan Piala Dunia U17.
Akan berlangsung di Jakarta International Stadium atau JIS.
Sedangkan penutupan berlangsung di Stadion Manahan, Solo.
Hal ini disampaikan Dito Ariotedjo di Istana Kepresidenan Jakarta pada Selasa siang.
Usai rapat bersama Presiden Joko Widodo.
Dito menjelaskan pembukaan digelar pada 10 November.
Sedangkan penutupan pada 2 Desember 2020.
Meski begitu, penentuan venue Piala Dunia masih menunggu asesmen FIFA pada pekan ini.
Yang kemudian akan dilaporkan ke PSSI dan Kemenpora untuk ditentukan bersama-sama.
Meluncurkan terkait dengan penutupan dan pembukaan yang saya baru dilaporkan oleh PSSI adalah penutupan.
Rencana awal di Solo, karena itu rencana sejak U20.
Di JIS. Di JIS. Ya, jadi kan ini seluruh stadion yang akan dipakai untuk U17.
Minggu ini di asesmen oleh FIFA.
Dan nanti akan dilaporkan kembali ke PSSI dan juga kami.
Nah, nanti itu ditentukan bersama dengan FIFA.